Dalam kaitan ini, pemerintah terus mendorong segera ditetapkannya Undang-Undang Perampasan Aset Tindak Pidana.
Ini juga penting sekali.
Akan terus kita dorong dan kita harapkan tahun depan insya Allah ini juga akan bisa selesai.
Agar penegakan hukum yang berkeadilan dapat terwujud secara profesional, transparan, dan akuntabel.
Dan untuk meningkatkan kesejahteraan rakyat.
Saya juga mendorong KPK dan Kejaksaan Agung agar semaksimal mungkin menerapkan.
Dakwakan tindak pidana pencucian uang, TPPU, untuk memastikan sanksi pidana dengan tegas.
Dan yang terpenting untuk memulihkan kerugian keuangan negara.
Kita juga sudah memiliki beberapa kerjasama internasional untuk pengembalian aset tindak.

Perjanjian Bantuan Hukum Timbal Balik dalam Masalah Pidana, Treaty on Mutual Legal Assistance.